Kasus kekerasan seksual pada anak kembali terjadi.
Kini seorang siswi sekolah dasar di Semarang, Jawa Tengah.
Menjadi korban pemerkosaan puluhan pemuda.
Ironisnya keluarganya justru menilai korban salah pergaulan.
Korban PL yang berusia 12 tahun mengaku diperkosa 21 orang.
Pada pekan lalu dalam tiga kesempatan berbeda.
Selain mengalami trauma, korban juga terinfeksi penyakit kelamin.
Ia kini diamankan kepolisian Resor Kota Besar Semarang.
Selama ini PL tinggal bersama ayah, ibu tiri, dan kakek tirinya.
Sekitar 2 minggu lalu, PL mengeluh sakit tapi tidak bercerita soal penyebabnya.
Ibu tiri korban menilainya susah diatur dan salah pergaulan.
Kakek tiri korban mengaku tidak terkejut dengan berita tentang cucunya.
Menurut dia, PL pernah mengaku sudah biasa berhubungan intim.
Berarti dia mengakui cerita sama Bapak pernah melakukan hubungan itu, Pak?
Nah, setelah itu saya kasih peringatan, saya kasih warning.
Ya tak marahi, ya saya anggap itu putu saya sendiri lah.
Saya ndak beda-bedake.
Tapi ternyata dia tuh susah dikasih pengertian, pengarahan.
Kepolisian daerah Jawa Tengah membentuk tim untuk menyelidiki kasus ini.
Kepada polisi, korban mengaku diiming-imingi sejumlah uang.
Agar mau diajak keluar malam dan kemudian diperkosa.
Ayah korban curiga karena korban memberikan keterangan bahwa alat kelaminnya sakit.
Kemudian diperiksakan ke dokter.
Di situlah dia mengungkapkan apa yang terjadi.
Polisi kini mengejar.
Para pelaku, polisi juga melakukan konfirmasi ke sejumlah pihak.
Untuk memastikan duduk persoalan sebenarnya.